Kamu melakukan ini semua untuk menyelamatkanku.
Tapi apa gunanya aku selamat?
Daripada aku selamat seorang diri.
Lebih baik kita bersama-sama mati, Rai.
Aku tidak akan meninggalkanmu.
Aku akan pergi dari sini bersama dengan dirimu, Rai.
Yunda, sebaiknya Yunda pergi dari sini.
Lebih baik kita mati bersama-sama di sini.
Daripada aku harus pergi meninggalkanmu.
Dan menyelamatkan diriku sendiri.
Aku tidak takut kepada kalian.
Aku harus menyelamatkan Yunda.
Yunda, cepat tinggalkan tempat ini.
Apa yang kamu lakukan, Rai?
Aku terpaksa mengeluarkan jurus ini.
Balapati, kejar dia.
Biarkan Yunda Rara Santang pergi.
Atau aku tidak akan pernah memberitahu kepada kalian.
Senjata apa yang bisa melukai?
Jangan pernah berbohong.
Aku akan memberitahu.
Tetapi bukan di sini.
Bawa aku pergi menjauh dari sini.
Kamu melakukan ini semua.
Tapi apa gunanya aku selamat?
Seorang diri.
Lebih baik kita bersama-sama.
Putriku bangun ya. Ya Allah.
Putriku bangun, Nak.
Sadarlah apa yang terjadi denganmu, Nak?
Lebih baik kita menyelamatkan Rai Rara Santang terlebih dahulu.
Gusti Ratu tidak apa-apa.
Aku tidak terima diperlakukan seperti ini.
Kenapa putraku berubah jadi seperti itu?
Dia sama sekali tidak tahu sopan santun.
Tidak mencerminkan watak Raja Agung.
Buat apa ibunda ke Paseban?
Aku sudah katakan kepada ibunda untuk tidak keluar dari kamar tanpa seizinku.
Ibunda hanya ingin menemui Nyai Ratu Panjalu.
Ibunda sudah lama tidak bertemu dengannya.
Hanya itu putraku.
Untuk apa, Ibunda?
Untuk mempermalukan harga diriku.
untuk mempermalukan harga diriku
Mempunyai ibunda yang berwajah sepertimu.
Jagalah ibu.
itu behavior semalaman
dan membuat menghalang ke cherthis
dia yang memang
Gusti Prabu.
Jika ibundaku nekat keluar dari kamar, laporkan kepadaku.
Baik, Gusti Prabu.
Sepertinya luka di lenganku sudah mulai pulih.
Aku harus segera kembali ke istana.
Siapa tahu Gusti Prabu Siliwangi membutuhkan bantuan.
Raden Gusti Senopati.
Raden mau ke mana, Raden?
Aku hendak kembali ke Japura.
Karena aku rasa sudah tidak ada lagi yang bisa aku harapkan di Pajajaran.
Apakah karena ini Gusti Prabu Siliwangi sudah diganti?
Karena itu, aku putuskan untuk pergi dari sana.
Kalau boleh hamba usul, sebaiknya di saat-saat seperti ini.
Raden tidak meninggalkan Pajajaran.
Mari Raden, kita kembali.
Barangkali kita bisa memperbaiki keadaan ini.
Semoga dengan keberadaan Gusti Senopati.
Keadaan di Pajajaran bisa segera.
Sepertinya Gusti sedang buru-buru.
Kalian orang Pajajaran benar-benar tidak tahu malu dan tidak punya sopan santun.
Jika ada yang menyinggung perasaan Gusti.
Tidak perlu aku jelaskan.
Tanyakan saja sama rajamu yang tidak tahu tata krama.
Bilang sama rajamu.
Dewata yang Agung pasti mengutuknya.
Jika ada sikap dari Gusti Prabu Surawisesa.
Yang tidak berkenan.
Beliau bagaimanapun juga masih kanak-kanak.
Aku Raja Panji.

Tidak akan lupa dengan hinaan ini.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Jika seperti ini terus.
Pajajaran akan dimusuhi banyak pihak.
Kita harus menegur Gusti Prabu Surawisesa.
Senjata apa yang bisa melukai kulitmu?
Hanya pedang warisan dari Saidina Ali itu.
Yang bisa melukaiku.
Atau kamu akan ku.
Dapat melukaiku. Seumur hidupku, aku tidak pernah berbohong.
Tidak pernah berbohong.
Jangan-jangan dia adalah orang yang aku cari.